Bersama saya telah hadir segenap unsur operasi Mantap Brata Pusat.
Saya sebagai Kaops, kemudian Pak Dankor Brimob selaku Wakaops.
Kemudian beberapa satgas yang lain seperti Satgas Preemptif, Pak Royke.
Dan teman-teman yang lain, Satgas Preventif.
Sabara Satgas Tindak dari Korbrimob.
Dan teman-teman dari Satgas pendukung lainnya.
Pada kesempatan yang berbahagia ini,
Saya ingin menyampaikan kesiapan.
Satgas Ops Manta Brata dalam pengamanan rekapitulasi nasional.
Yang akan dilaksanakan dalam 2 atau 3 hari ke depan.
Pengamanan rekapitulasi nasional adalah wujud dan komitmen Polri dalam mengamankan.
Dan mendukung penyelenggaraan pemilu 2024 yang aman, damai.
Terutama pada tahap rekapitulasi.
Nasional.
Yang kedua, kami menghimbau kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Untuk terus bergandengan tangan.
Saat menunggu ketetapan hasil rekapitulasi nasional.
Polri mengucapkan terima kasih kepada seluruh elemen bangsa dan masyarakat.
Yang telah membantu Polri menjaga pesta demokrasi.
Tetap berada dalam semangat kekeluargaan.
Dalam kerangka Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dalam suasana bulan suci Ramadan.
Kami mengajak seluruh masyarakat untuk memperkuat persatuan dan kesatuan.
Mari menjadikan bulan yang penuh berkah.
Penuh kemuliaan ini sebagai momentum.
Untuk mempererat tali persaudaraan.
Itu rekan-rekan yang kami sampaikan.
Dalam kesempatan press release menghadapi pleno rekapitulasi tingkat nasional.
Puasa itu salah satunya adalah sabar.
Pasti akan dikasih kesempatan untuk.
Tapi nanyanya seputar rekapitulasi nasional saja.
Pak Fadil, ini kedatangan ke KPU apakah sekaligus untuk

mengingat nanti ada demo juga pak siang hari
Juga ada satgas yang bertugas di sini.
Ada dari Satgas Preventif, Operasi Manta Brata Pusat, dan dari teman-teman dari Polda Metro Jaya.
Kapolres Jakarta Pusat, Karo Ops Polda Metro Jaya.
Tiap hari berkoordinasi dengan komisioner, khususnya bagian keamanan sini.
Yang kedua, tujuan kami ke sini adalah melihat sejauh mana kesiapan personil.
Dan pergelaran peralatan yang sudah dipersiapkan oleh teman-teman semua di lapangan.
Dan yang ketiga, tentu kami ingin terus memberikan pelayanan.
Akan melaksanakan penyampaian pendapat khususnya di KPU ini.
Pak, terkait masa proses rekapitulasi sudah hampir selesai, Pak.
Malah targetnya tanggal 18 lebih cepat 2 hari. Di rencananya malam ini.
Apakah ada penambahan pengamanan di depan gedung KPU dan sekitarnya?
Khususnya kawasan Menteng yang sudah dekat dengan istana.
Dalam rapat kita sudah membangun 3 simulasi.
Tentu kalau situasinya landai normal, tetap kita akan berlakukan situasi normal.
Tapi manakala ada peningkatan eskalasi, tentu akan terjadi penambahan-penambahan personil.
Dengan mengedepankan tindakan-tindakan preemptif dan preventif.
Nanti Pak Tori akan menjelaskan secara teknis.
Polda Metro Jaya akan menjelaskan secara teknis.
Bapak, sejauh ini secara sampai saat ini eskalasi yang terjadi di masyarakat itu seperti apa sih, Pak?
Kemudian nanti semenjak pengumuman serta setelah itu, paskanya itu.
Mengingat tahun lalu juga terjadi eskalasi masyarakat yang cukup besar.
Saat ini berdasarkan laporan yang kami terima dari jajaran.
Alhamdulillah situasi kondusif, situasi aman.
Polri malah kecenderungannya sekarang untuk fokus juga mengamankan kegiatan masyarakat.
Menghadapi bulan Ramadan dan tentunya nanti akan terjadi arus mudik.
Yang kedua, pengalaman tahun 2019 menjadi pelajaran buat kita semua bahwa kita semua harus bersatu.
Menerima apa yang telah menjadi pilihan masyarakat, pilihan rakyat.
Jika ada hal-hal yang terkait dengan sengketa kepemiluan.
Ada jalur-jalur penyelesaian sengketa melalui PHPU di
Kami juga sudah menyusun rencana pengamanan untuk mengawal.
Mengamankan jalannya rangkaian sidang yang akan dilaksanakan di Mahkamah Konstitusi.
Terkait dengan sengketa hasil pemilihan umum.
Pak Fadil, spesifik titik pengamanan akan dilakukan di mana saja sih, Pak?
Terus kan informasinya akan ada unjuk rasa 3 hari berturut-turut.
Itu apakah sudah sampai informasinya ke Polri atau sudah ada persetujuan?
Pastinya sudah kita antisipasi.
Dan langkah-langkah persuasif.
Ruang-ruang untuk menyampaikan pendapat.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Kapolri.
Jika ada yang ingin menyampaikan pendapat, ada yang protes silahkan.
Kita akan terus memberikan pelayanan terbaik.
Titik pengamanan di mana saja?
Titik pengamanan tentu sama dengan tahun-tahun sebelumnya di
Dan tentunya terkait dengan sengketa pemilu kita akan mengamankan.
Dan manakala ada masyarakat yang ingin ke rumah rakyat, ke wakil rakyat di DPR RI juga.
Kita akan menyiapkan pengamanan di lokasi tersebut.